Ulama direncanakan akan berkumpul di kawasan Ancol, Jakarta Utara untuk berdoa bagi Indonesia.
Acara dengan tema Silaturahmi Nasional Ulama Rakyat ini dihadiri oleh Presiden Joko Widodo.
Sejak Sabtu pagi, ribuan ulama dari berbagai daerah telah hadir di Eco Park Ancol.
Mereka bersiap untuk melakukan doa bersama yang dipimpin sejumlah ulama besar.
Acara yang digelar pada pukul 13.00 waktu Indonesia Barat menjadi upaya pemersatu yang tengah dirundung isu disintegrasi bangsa.
Salah satunya kasus hukum Gubernur DKI nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Silaturahmi Nasional Ulama Rakyat ini digagas oleh Partai Kebangkitan Bangsa sebagai bentuk kepedulian terhadap kesatuan bangsa.